Rumah Sakit Darurat COVID-19 di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Masih terus didatangi oleh masyarakat yang ingin memeriksakan diri.
Terkait dengan infeksi virus corona.
Setelah 4 hari beroperasi, rumah sakit darurat ini telah merawat
Sebanyak 274 pasien di ruang isolasi.
Sejak diresmikan sebagai rumah sakit darurat dalam menangani pasien COVID-19,
Wisma Atlet Kemayoran telah menerima 274 pasien yang saat ini
Tengah menjalani masa isolasi dan karantina.
Ke 274 pasien tersebut terdiri dari 38 orang dalam pengawasan atau ODP.
Kemudian 208 pasien dalam pemantauan.
Serta 28 orang dinyatakan positif terjangkit virus COVID-19.
Komandan Satuan Tugas Kesehatan RSD Wisma Atlet.
Brigjen Agung Hermawanto menyebutkan bahwa secara garis besar
Seluruh pasien yang diisolasi dalam keadaan baik.
Karena rumah sakit darurat hanya menangani
Pasien dalam gejala ringan maupun sedang.
Sehingga jika ada pasien yang memiliki gejala berat,
Ataupun kondisi fisik yang berangsur memburuk.
Akan dilimpahkan ke rumah sakit rujukan.
Yang memiliki fasilitas lebih memadai untuk perawatan intensif.
Rumah sakit dengan isolasi dan karantina.
Untuk pasien corona yang mempunyai perawatan.
Sebanyak 100 perawatan, tempat tidur perawatan.
Kemudian juga ada pelayanan IGD dan pelayanan diagnostik.
Adapun alur daripada pasien yang ada di rumah sakit darurat COVID-19 ini.
Adalah ketika pasien datang, pasien di screening.
Kemudian dilakukan di triase pertama.
Kemudian triase kedua.
Pasien pengantar dilewatkan jalur sebelah kiri.
Di mana akan didata karena pasien yang pengantar pasien ini.
Adalah orang dalam pengawasan yang akan kami laporkan di Dinas Kesehatan.